Jadi Jody menukar bengkel itu dengan memberikan kamu rumah. Akhirnya kita bisa keluar dari rumah yang sumpek ini. Yaudah, kalau gitu Mama siap-siap sekarang ya. Jody, maksud kamu tuh apa sih ngasih bengkelnya Om Deden ke Papa? Aku udah bilang sama kamu, kamu balikin bengkel itu ke Om Deden. Ya mana aku tahu. Oh, kamu aja kerja di kaki lima nggak pernah bilang sama aku. Ya terus aku juga mana tahu kalau kamu tuh nggak pernah bilang sama papa kamu mengenai hal ini. Orang papa kamu yang bilang kok ini semua rencana kamu gimana sih?
Kamu uang sebanyak apa pun yang kamu mau. Aduh, udah deh, aku tuh nggak butuh uang kamu. Mendingan sekarang kamu tuh kerja keras di kantor.
Karena ya itu yang aku lakuin sekarang.
Aku benar-benar lagi kerja keras.
Kamu boleh menghindari aku.
Aku akan merebut hati kamu kembali,
Aku nggak bisa meninggalkan kamu.
Gerobak daganganku.
Aduh, aku bisa dipecat nih sama bos.
Saya janji pokoknya saya bakalan ganti.
Semua kerugian Bapak yang ada di gerobak itu.
Saya kan udah bilang.
Kamu bisa lari kenceng nggak kalau ada razia?
saya janji saya akan ganti
Dua kali lipat lebih keras lagi ya.
Kamu emang beruntung.
Gerobak kamu ditemukan.
Pegawai yang lain.
Jadinya saya nggak jadi dipecat kan, Pak?
Tapi kalau satu kali lagi hilang,
Tamat riwayat kamu.
Udah beresin gerobak kamu.
Yaudah, makasih Pak ya.
Kamu setuju dengan
Oke, thanks, Yon.
Tumben kamu ke sini.
Mau cari kerjaan?
Tapi aku nggak yakin.
Kamu akan cocok kerja di bengkel ini.
Kamu cari kerjaan.
Kan sudah jelas tertera.
Pemilik bengkel ini.
Ini adalah Jody Herlambang.
Dan saya adalah pengelolanya.
Bengkel ini akan dikembalikan ke saya.
Jadi sudah jelas tertera di sana.
Bahwa saya itu sebagai
Pengelola bengkel ini.
Kamu jangan bercanda.
Siapa yang mau bercanda?
Kan sudah jelas.
Bahwa saya sebagai pengelola.
jadi kamu jangan bercanda
Kamu tuh jangan macam-macam.
Dengan mudah saya bisa memecat kamu.
Ya kan? Jadi kamu tolong ingat.
Di sertifikat tertera di sana.
Jody Herlambang kan?
Dan saya sebagai pengelolanya.
Dari halaman kamu tahu kan?
Dia itu kan calon mantu saya.
Bos pergi dulu ya.
Tanya mau bunuh diri itu.
Sebenarnya suka duluan sama Nara itu siapa sih?
Nara lebih memilih Nona.
Ya, namanya orang cinta kan nggak bisa dipaksa.
Terus mau kamu apa, Bi?
Saya memang kurang adil sama Tanya.
Waktu dia masih kecil.
Padahal anak itu sebenarnya baik.
Dan pintar dari kecil.
Makanya waktu saya tahu dia mau bunuh diri,
Ya, saya merasa bersalah.
Nara sama Tanya.
Aku
Bener-bener nggak nyangka.
Kamu merestui hubungan Nara sama Tanya.
Padahal kalau Nara sama Winona,
Tanya itu pintar.
Udah jadi dokter.
Dan dia bisa mengurus dirinya sendiri.
Walaupun nanti dia menikah sama Nara.
Makanya dia itu lebih pantas dapat laki-laki yang kaya raya.
Biar dia bisa hidup tenang.
Tanya itu pas banget sama Nara.
Tapi kamu jangan mimpi deh.
Kalau Tanya itu nikah sama Nara?
Membayangkan kamu jadi besan aku aja.
Udah bikin aku merinding.
Lagian siapa juga sih yang mau besanan sama kamu?
Ngapain sih mesti repot-repot bertengkar seperti ini?
Kalau Retno banyak tingkah, gampang.
Deden kita pecat dari bengkel aja.
Kamu itu udah mimpi ya?
Bisa-bisanya kamu pecat suami saya ya?
Eh, Jody kan udah beli tuh bengkel.
Dan dia kasih ke saya.
Jadi kamu jangan banyak macam-macam, ya.
Tinggal saya pecat aja.
Tante ada apa?
Kamu itu memang keterlaluan ya.
Bisa-bisanya kamu menyuruh Jody.
Memberikan bengkel keluarga saya itu sama papa kamu.
Sampai-sampai suami saya itu dipecat dari bengkelnya sendiri.
Gara-gara papa kamu yang belagu itu.
Jody ngasih bengkel itu ke
Tante, aku nggak tahu.
Tante, padahal aku udah minta Jody untuk kembalikin bengkel itu ke Om Deden.
Kamu itu tahu diri dikit kenapa sih?
Kamu dan keluarga kamu udah numpang di rumah saya.
Kamu udah menyakiti Nara.
Sekarang kamu mau menginjak-injak keluarga saya.
Dengan uang calon suami kamu itu.
Nona janji Nona bakal balikin kok bengkel Om Deden ya.
Saya nggak butuh janji kamu ya.
Yang penting cepat kembalikan bengkel itu.
Dan kamu sama keluarga kamu pergi dari rumah saya.
Nona, terima kasih ya.
Ternyata kamu perhatian juga sama papa kamu.
Sampai mau ngasih bengkel segala.
Ya, walaupun itu cuma bengkel sih.
Ya, tapi mama senang aja.
Karena itu punya Tante Retno.
Ma, bengkel itu bakal tetap jadi milik Om Deden.
Dan malam ini kita keluar ya, Mah, dari rumah ini.
Mama sekarang ngerti.
Jadi Jody menukar bengkel itu dengan memberikan kamu rumah.
Akhirnya kita bisa keluar dari rumah yang sumpek ini.
Yaudah, kalau gitu Mama siap-siap sekarang ya.
Jody, maksud kamu tuh apa sih ngasih bengkelnya Om Deden ke Papa?
Aku udah bilang sama kamu, kamu balikin bengkel itu ke Om Deden.
Ya mana aku tahu.
Kamu aja kerja di kaki lima nggak pernah bilang sama aku.
Ya terus aku juga mana tahu.
Kalau kamu tuh nggak pernah bilang sama papa kamu mengenai hal ini.
Orang papa kamu yang bilang kok ini semua rencana kamu gimana?
sayangnya kamu terminalnya mica dwai
Sampai jumpa.